Apa ya rasanya bermain ular tangga dengan ukuran yang besar di jalanan?
Nah, ini bisa Anda temukan di Gang Wargaluyu, Jalan Asep Berlian, Kelurahan Cikutra, Kota Bandung.
Kawasan ini sengaja dihias dengan warna-warni mural.
Lukisan atau mural warna-warni terbentang di sepanjang jalan hingga dinding rumah warga.
Uniknya, mural yang ada di lokasi ini bertemakan permainan tradisional yang populer di era 90-an.
Ada engklek, ular tangga, congklak, hingga damdaman.
Jadi, anak-anak yang tinggal di sini juga bisa memainkan permainan-permainan ini.
Sesudah PJJ.
Biasanya ada yang main sonlah, ini ular tangga, dan yang lainnya.
Senang, senang terus bermain.
Lancar, terus nggak ke mana-kemana.
Jadi takut kalau ke mana-kemana, jadi bisa di sini saja.
Ide pembuatan mural permainan tradisional ini berawal dari inisiatif warga.
Yang ingin membuat sarana bermain bagi anak-anak di masa pandemi.
Selain mural permainan, di lokasi ini juga terdapat mural tiga dimensi.
Yang sering dimanfaatkan warga untuk berfoto.
Di masa pandemi COVID-19, penerapan protokol kesehatan pun tetap dilakukan.
Bagi warga yang ingin bermain di kawasan ini.
Awal mulanya kita ingin menyalurkan bakat warga, terutama pemuda RW 05.
Dan saya lihat kekhawatiran anak-anak di saat ini, saat COVID ini, saat PJJ ini.
Mungkin banyak ketergantungan terhadap HP.
Dan setelahnya ini mungkin kita buat mural yang memang bertemakan untuk permainan anak-anak.
Keberadaan mural ini tidak hanya disukai oleh anak-anak.
Tapi juga para orang tua yang seakan diajak kembali.
Nostalgia dengan permainan masa kecil mereka.
Nah, ternyata memang seru juga ya bermain seperti ini.
Memang adanya mural ini selain untuk mengurangi penggunaan gadget pada anak-anak di masa pandemi ini,
Hal ini juga sebagai upaya untuk tetap melestarikan permainan tradisional.
Laisa Nisa, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.